Tak mau kalah, kemenangan Timnas U19 ini juga diikuti oleh Timnas senior sepak bola Indonesia.
Yang melakukan pertandingan uji coba melawan timnas senior Kamboja.
Anak-anak asuhan pelatih asal Spanyol Luis Milla ini juga menang dengan skor 3.
Sejak menit awal, timnas senior Indonesia tampil menekan.
Lewat aksi-aksi dari Andik Vermansyah dan Febri Haryadi.
Indonesia mampu berulang kali merepotkan barisan pertahanan Kamboja.
Gol pertama bagi Indonesia akhirnya tercipta di menit 31.
Memanfaatkan tendangan sudut, tandukan Lerby Eliandri sukses menjebol gawang Kamboja.
untuk keunggulan Indonesia.
2 menit berselang, Indonesia menggandakan keunggulannya.
Pergerakan Andik Vermansyah yang menusuk ke sisi kanan.
Pertahanan Kamboja sukses berbuah gol oleh Rezaldi Hehanusa.
Keunggulan 2 gol bagi Indonesia ini pun bertahan hingga turun minum.
Di babak kedua, Indonesia tidak mengendurkan serangan.
Namun lengahnya barisan pertahanan Indonesia di menit 48 mampu dimanfaatkan dengan baik oleh Kamboja.
Tendangan keras striker Chan Fatanaka di menit 47.
Memperkecil ketinggalan Kamboja.
Skor 2-1 tidak bertahan lama.
Satu menit kemudian, Indonesia kembali mencetak gol ketiganya.
Kali ini, Septian David Maulana mencatatkan namanya dalam daftar pencetak gol.
Di menit 63, Luis Milla sempat memasukkan Evan Dimas dan Irfan Bachdim.
Namun hingga pertandingan usai, tidak ada lagi tambahan gol yang tercipta.
Skor akhir 3-1 untuk kemenangan Indonesia.
Di pertandingan ini, Luis Milla secara khusus memberikan catatan bagi penampilan Febri Hariyadi. Si los chicos están acertados.
Lo más importante para mí en este caso es ver que Febri, después de estar 7 meses con nosotros, hace las cosas.
Muy bien, ha mejorado. Creo que ha seguido.
Su nivel competitivo, su nivel táctico, y eso es lo más importante para un entrenador.
Que veas que tus jugadores han progresado en estos 7 meses y que ahora vienen con la absoluta y siguen haciendo cosas muy bien.
Pertandingan uji coba kali ini merupakan bagian dari persiapan Luis Milla.
Menghadapi Asian Games 2018 di Jakarta dan Palembang.
Dengan aturan diperkuat oleh pemain-pemain U23 dan ditambah dengan tiga pemain senior.
Luis Milla masih mencari komposisi pemain timnas yang paling pas untuk tampil di Asian Games nanti.